Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pemirsa? Kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan, Gapai.
Asing buat kita. Hampir setiap hari kita bisa menemukan hoax yang menyebar di grup-grup WhatsApp, Facebook, Twitter, atau media sosial lainnya.
Namun, akibat kabar bohong alias hoax, seseorang yang berteman bisa bermusuhan.
Hubungan keluarga bisa tiba-tiba renggang.
Begitu buruknya efek negatif hoax.
Majelis Ulama Indonesia pun akhirnya mengeluarkan fatwa.
Menyebarkan hoax, fitnah.
Maupun mengujarkan kebencian di medsos adalah haram hukumnya.
Pemirsa yang dirahmati Allah.
Begitu banyak korban akibat hoax ini.
Bahkan dulu Indonesia yang tadinya tentram, bersatu, penuh kasih sayang.
Tiba-tiba seperti terpolarisasi.
Terjadi kutub-kutub yang mengakibatkan permusuhan.
Adalah persatuan yang tadinya menjadi ciri dari bangsa Indonesia.
Tiba-tiba seperti rusak.
Dan akibatnya adalah tidak lagi harmonis hubungan sesama di antara kita.
Ini akibat berita-berita yang masuk ke gadget kita.
Masuk ke handphone kita.
Berita yang tidak tahu lagi apakah ini benar atau tidak.
Yang lebih bahaya lagi adalah

Benar langsung disebarkan.
Dan yang menyebarkan langsung percaya.
Dan lalu yang lainnya merasa melawan.
Dan ini adalah fitnah yang harus dilawan.
Dan akhirnya musuh-musuhan, musuh-musuhan.
Dan yang rugi adalah kita semua.
Tahun yang lalu sebelum adanya hoax.
Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran sudah memperingatkan.
Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasikum bin naba'in fatabayyanu.
Wahai orang-orang yang beriman.
Apabila ada berita dari orang-orang yang fasik,
Telitilah sebelum engkau merugikan orang yang lain.
Inilah yang harus kita ingat dan kita dengar.
Kalau saja kita sabar sebentar.
Kalau saja kita sadar sekejap.
Hati kecil kita ada bisikan.
Bisikan dari Allah Ar-Rasid.
Bisikan dari Allah yang Maha Pandai.
Allah yang Maha Pandai adalah.
Senantiasa melakukan sesuatu berdasarkan kebenaran.
Tapi kita apabila terbawa oleh nafsu.
Ketika mendengar berita langsung menyebarkan.
Tanpa sadar merugikan.
Itu akibat dari adanya kedengkian, kebencian di hati kita.
Dan ketika itu bertubi-tubi.
Masuk ke dalam alam pikiran kita.
Maka dampaknya bukan hanya kebencian yang ada.
Bukan hanya perpecahan yang ada.
Yang lebih parah lagi,
Pembodohan pada diri kita sendiri.
Oleh karena itu,
Kita hanya perlu menahan sebentar saja.
Detik atau 10 detik pertama.
Ketika berita itu ada,
Jangan langsung copy paste dan sebarkan.
Tetapi pikirkan dulu.
Apakah ini benar?
Kalau ini benar, apakah ini bermanfaat?
Kalau tidak bermanfaat, maka tahan.
Karena ini tidak akan menimbulkan manfaat.
Allah An-Nafi mengajarkan kita.
Untuk senantiasa memberi manfaat.
Tetapi Allah Ar-Rasid mengajarkan kita.
Untuk tidak mudah terpaksa.
Provokasi.
Untuk melihat fakta dan data.
Apakah ini benar?
Kalau kita terus menyebar hoax,
Bukan hanya kita menjadi bodoh.
Oleh karena itu,
Mengajarkan kita untuk memuliakan Allah.
Oleh karena itu,
Muiz adalah mulia dan sekaligus membeningkan.

Inilah derajat manusia sejati.
Hamba dari Allah Al-Mu'iz.
Yang maha mulia dan maha memeningkan.
Dan juga hamba dari Allah Ar-Rasyid.
Yang Maha Cerdas.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Kita adalah hamba Allah Ar-Rasyid.
Kita adalah hamba Allah Al-Mu'iz.
Merenungkan diri kita.
Mengembalikan fitrah sejati kita.
Tidak langsung merespon.
Tidak langsung amarah.
Tidak langsung menyebarkan.
Sesuatu yang tidak membawa manfaat.
Telah menuntun, membimbing kita.
Allah yang maha cerdas.
Untuk mencari fakta yang terbenar.
Bukan hanya mengajarkan kita.
Agar derajat kita.
Tapi membeningkan segalanya.
Termasuk membeningkan hati kita.
Alam semesta diciptakan Allah.
Dengan penuh perhitungan.
Alam semesta diciptakan.
Dengan penuh kemuliaan.
Dan manusia di dalamnya pun.
Harus senantiasa taqarrub.
Kepada Allah Al-Mu'iz.
Yang Maha Membeningkan.
Engkau yang maha memuliakan.
Dan Maha Menjernihkan.
Allahumma ya Allah ya Rosid.
Engkau yang maha cerdas.
Cerdaskan otak kami.
Dan angkat derajat kami.
Dengan kemuliaan atas kebenaran.
Yang Kau berikan kepada hati kami.
Kabulkan ya Rob.
Engkau yang maha mengabulkan doa.
Ya Rabbal Alamin.